Kita ke informasi selanjutnya, tim buru sergap Polres Mamuju Utara, Sulawesi Barat.
Meringkus pelaku pencurian kendaraan bermotor disertai kekerasan yang meresahkan warga.
Nazaruddin terpaksa dilumpuhkan petugas dengan timah panas.
Lantaran melakukan perlawanan saat hendak ditangkap di tempat persembunyiannya.
Dari hasil pemeriksaan, tersangka mengaku telah belasan kali melakukan aksi pencurian sepeda motor.
Tidak jarang aksi yang dilakukan disertai dengan tindak kekerasan.
Polisi juga mengamankan sedikitnya 9 unit sepeda motor hasil curian sebagai barang bukti. Tim gabungan ini berhasil menangkap pelaku atas nama Anca atau Hamzah. Dan itu sudah dikembangkan sepenuhnya oleh Polda. Kami terlibat juga di dalamnya secara bersama-sama mengerjakan target operasi ini. Satu tim lagi kami
Langsung untuk mengembangkan siapa-siapa saja yang terlibat khususnya di wilayah Kabupaten Pasangkayu. Akhirnya kami menemukan satu tersangka atas nama Baharudin alias Baha bin Sindring.